Sebagai kandidat calon wakil presiden, Maruf Amin kerap melontarkan janji-janji yang akan direalisasikan jika nanti terpilih.
Salah satunya adalah perluasan stempel halal dan syariah.
Hal ini ia utarakan berkali-kali untuk banyak produk dan jasa.
Seperti dikutip detik.com, hal ini diungkapkan Ketua Umum MUI ini berkali-kali seperti saat berbicara di Jogja Halal Festival pada Oktober 2018 yang lalu.
Kiai Maruf kemudian mengajak kepada masyarakat muslim untuk menjadikan halal sebagai jalan dan gaya hidup sehari-hari.
Dia hendak menjadikan Indonesia sebagai produsen besar produk halal.
Oleh karena itu, cap halal syariah perlu diterapkan lebih luas.
Karena itu pemerintah akan membentuk pelabuhan halal, halal port, supaya tidak bercampur dengan yang tidak halal ini ya.
Ma'ruf juga menyebut pemerintah akan bentuk area industri halal.
Jadi tidak hanya pelabuhan, tapi halal port, airport, dan juga industri halal.
Di antaranya di Banten dan Sidoarjo yang tidak hanya memproduksi halal food, tapi juga halal fashion.
Lalu bagaimana dengan calon lainnya?
Nah, kali ini Sandiaga Uno yang ingin Bali mengembangkan pariwisata halal.
Menurut Sandiaga, banyak pasar wisatawan asing untuk pariwisata halal di Pulau Dewata.
Sandiaga optimistis pariwisata halal bisa dikembangkan di Bali.
Apalagi negara-negara di kawasan Asia lainnya sedang gencar mempromosikan pariwisata halal.
Sandi mengulang janji yang pernah ia utarakan ketika menjabat sebagai wakil gubernur DKI Jakarta.
Berdasarkan catatan Detikcom, usulan Sandi.
Pernah dilontarkan saat menjadi wakil gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga memprediksi jika target 1 juta wisatawan tercapai.
Peluang transaksi ekonomi yang bisa tercipta sebesar 40 triliun.
Namun ia tidak sempat merealisasikan janji ini karena kadung maju sebagai calon wakil presiden.
Masih bicara mengenai halal antara Ma'ruf dan juga Sandi ini ya.
Maruf Amin. Kita kembali ke calon 01.
Maruf Amin angkat bicara soal ide wisata halal yang sempat dilontarkan kompetitornya.
Sandiaga Uno seperti dikutip detik.com.
Menurut Kiai Maruf, ide wisata halal, wisata syariah telah ia gagas sejak puluhan tahun ke belakang.
Wacana soal wisata halal dan wisata syariah itu, kata Ma'ruf, hari ini sedikit banyak sudah terwujud.
Nah, kembali ke 02 sekarang ya.
Menanggapi klaim Maruf Amin soal wisata halal, Sandi Uno mengaku banyak belajar dari calon wakil presiden nomor urut 1 ini.
Sandi mengatakan berbagai negara sudah mengembangkan wisata halal.
Ia menyebut Bangkok di Thailand, lalu Jepang dan Korea Selatan saat ini serius mengembangkan wisata halal sebagai tambahan layanan yang dibutuhkan oleh pasar.
Jadi sekarang Pak Kiai Ma'ruf ini adalah seorang tokoh masyarakat ekonomi syariah dan beliau panutan kita semua.
Saya belajar banyak dari Pak Yai Maruf.
Dan justru konsep-konsep daripada ekonomi syariah, pariwisata halal itu Yai Ma'ruf yang mengajarkan kita semua.
Saya alhamdulillah pernah ikut dalam satu komunitas bersama Yai Ma'ruf, Yai Ma'ruf Ketua Dewan Penasehatnya Masyarakat Ekonomi Syariah.
Dan kita memang mengedepankan pariwisata-pariwisata halal yang murni karena ada tuntutan pasar.
Jargon halal kali ini beredar dalam perbincangan seputar kampanye Pilpres adalah dua calon wakil presiden yang tengah bertarung di Pilpres kali ini yang membawa jargon halal jadi bahan perdebatan.
Kenapa isu halal jadi seksi?
Siapa calon yang paling serius dengan isu halal?
Dan kira-kira ada manfaatnya atau bukan ada manfaatnya, apa manfaatnya untuk publik sebenarnya dengan isu halal ini kemudian diangkat dan diperdebatkan?
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Mas Ahmad Baidowi dari TKN Jokowi Maruf.
Terima kasih Mas Awi sudah datang.
Sibuk-sibuk tengah berkampanye untuk dirinya sendiri tentunya untuk dapil.
Kemudian ada Mas Muhammad Holid dari BPN Prabowo Sandi.
Terima kasih Mas Walid sudah datang.
Akhirnya kita bertemu juga di sini.
Untuk menjaga apa namanya moral dan spiritual kita sudah ada Hussein Jafar Al Hadar.
Terima kasih Hussein sudah datang.
Tapi sebelum Anda menjaga moral dan spiritual kami bertiga di sini, saya mau tanya ke Mas Awi dan Mas Holid dulu.
Kalau kita bicara mengenai halal, jargon halal belakangan ini agak ramai.
Karena dua calon wakil presiden rasanya ditugasi untuk bicara mengenai halal.
Kalau Pak Sandi kita bicara soal pariwisata halal di Bali yang kontroversial terakhir.
Kiai Ma'ruf lebih besar lagi.
Karena ingin mengubah banyak sekali menjadi halal gitu.
Kalau bicara halal dulu dari perspektif TKN Jokowi Maruf atau Kiai Maruf sendiri.
Apa yang menjadi concern utama sebenarnya Kiai Ma'ruf ketika kita bicara mengenai halal itu Mas Awi?
Ya, itu tidak lepas dari background Kiai Ma'ruf sendiri sebagai Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Maupun Ketua Rais Am PBNU.
Jadi sebagai perwakilan ulama beliau ingin menjamin bahwa di negara muslim.
Mayoritas muslim ini jaminan produk halal itu benar-benar terjamin.
Apalagi memang sudah ada undang-undang jaminan produk halal gitu.
Dan Kiai Ma'ruf itu termasuk tokoh yang sangat konsen dalam pengembangan ekonomi syariah.
Tentu turunannya adalah bagaimana jaminan produk halal bisa dikonsumsi oleh masyarakat Indonesia.
Karena kan kita tidak pernah tahu dengan kemajuan teknologi industri yang ada sekarang.
Proses menjadi bahan konsumsi itu.
Apakah sudah memenuhi standar standar yang disyaratkan oleh Islam.
Itu aja yang ingin dijamin oleh Kiai.
Ini karena ingin menjalankan perintah undang-undang saja atau ada hal lain yang lebih ingin dijalankan oleh Kiai Maruf ketika kita bicara soal halal?
Halalan gitu. Apa yang mau dihalalkan sebenarnya?
Jadi yang disampaikan Kiai Ma'ruf itu bukan kagetan, bukan dadakan.
Tapi merupakan proses yang cukup panjang.
Bukan gara-gara beliau maju cawapres terus bicara halal, tidak.
Tapi beliau memang.
Seorang tokoh ulama, tokoh masyarakat yang memang ingin menjamin kepastian konsumsi yang dikonsumsi oleh masyarakat muslim di Indonesia dari aspek kehalalannya terjamin.
Itu saja. Apakah karena ada undang-undang itu pasti.
Karena ini negara kesatuan Republik Indonesia yang memerlukan payung hukum.
Tanpa itu sebenarnya sebagai umat muslim wajib hukumnya untuk mengkonsumsi hal-hal yang halal.
Kecuali dalam kondisi darurat.
Kan begitu. Nah,

Sekarang yang pertanyaan publik, apa aja yang mau di spektrum halal, apa yang ingin diperluas, apa yang mau dihalalkan?
Dari apakah selama ini kita jauh dari kata halal, nanti Mas Holid akan bicara juga, Mas Awi kita akan elaborasi.
Usai jeda tetap bersama kami.
Mas Awi dan Mas Walid akan mengelaborasi lagi. Kita tunjukkan dulu apa sih yang kemudian menjadi perspektifnya Kiai Ma'ruf dan juga Sandiaga Uno soal halal-halalan ini ya.
Kita lihat di belakang Kiai Maruf dulu.
Oke, saya ingin mengajak agar halal ini menjadi apa ya kehidupan kita. Halal is my life kalau kata Kiai Maruf.
Next, apa dikatakan Kiai Maruf lagi? Agar Indonesia tidak hanya menjadi konsumen, tidak hanya jadi pasar produk halal, tapi kita harus jadi produsen.
Karena itu pemerintah akan membentuk pelabuhan halal port. Ada pelabuhan halal supaya tidak bercampur dengan tidak halal katanya.
Kemudian bukan hanya food saja tapi juga fashion. Ada lagi nih, bahkan sudah ada undang-undangnya.
Undang-undang perbankan syariah, undang-undang surat berharga syariah, pasar modal syariah. Karena itu mari kita kembangkan ekonomi syariah di Indonesia.
Jadi apalagi sebelum Mas Holid nanti ya, apalagi yang ingin dihalalkan oleh Kiai Maruf? Kenapa harus ada target memperluas gitu kehalalan gitu, Mas Awi?
ya memang penting
Mas, contoh begini, tadi disebutkan, ini kan ideal, cita-cita, tetapi kan prakteknya di lapangan kadang tidak semudah yang dibayangkan.
Contoh, ingin memastikan bagaimana tentang fashion itu dari aspek kehalalannya terjamin.
Contoh dari bahan.
Dari bahan-bahannya, mengandung misalkan ya kalau di Islam itu mengandung kulit babi atau tidak, kan begitu.
Itu kan harus dipastikan dalam produksinya.
Termasuk juga misalkan di beberapa negara misalkan kita lihat misalkan datang ke sebuah tempat toko.
Tentang parfum saja.
Misalkan kita lihat di Korea misalkan parfum saja itu ada yang memang disiapkan ini parfum yang terbuat dari bahan produk yang halal.
Kira-kira hal-hal seperti itu tuh apa yang dimaksud supaya apa?
Ini kok di negara yang bukan mayoritas muslim itu ada jaminan seperti itu.
Sementara di Indonesia yang mayoritas muslim kok tidak ada.
Meskipun kita tidak ingin terjebak pada soal labeling gitu.
Tetapi lebih pada menjamin.
Jaminan produk halal itu bagi kami khususnya, kami punya kepentingan karena kami umat muslim gitu.
Soal orang lain merasa tidak punya kepentingan ya silahkan saja kan begitu.
Dan itulah yang coba.
Itu yang kemudian dijanjikan oleh Kiai Maruf jika nanti akan berkuasa gitu kan.
Maksudnya Mas Awi ya, akan memperluas itu.
Jadi gini, Kiai Ma'ruf itu menyampaikan itu tidak hanya dalam konteks sebagai calon wakil presiden.
Tetapi sebagai tokoh ulama memang menyampaikannya sudah lama gitu.
Dan ini akan jadi janji politik apa enggak kalau misalnya sudah lama kan sebelum jadi cawapres?
Janji politik kan bisa dilihat dari visi misinya gitu kan.
Dan kalau semua ucapan dianggap sebagai sebuah janji politik itu terlalu banyak.
Jadi nggak janji nih sebenarnya. Ya.
Kita lihat aja di visi misinya gitu. Oke, Mas Solid.
Bicara kalau tadi kita sudah melihat apa namanya Kiai Maruf, bagaimana dengan Mas Andi?
Tapi sebelum Anda jawab, kita tampilkan dulu yuk, apa sih janji Mas Sandi sendiri terkait dengan halal.
Persoalan atau isu halal ini?
Oke, Prabowo Sandi fokus untuk memberdayakan UMKM, meningkatkan kewirausahaan.
Dan di Bali sendiri pariwisata kita harapkan pariwisata akan lebih baik dan multiplier effects-nya banyak sekali kepada UMKM.
Salah satunya juga pariwisata halal, banyak potensi dan sekarang banyak diambil oleh Bangkok, Thailand.
Apakah pariwisata halal yang menjadi salah satu fokus utama, Mas Andi, kalau kita bicara mengenai halal?
Jadi kalau kita melihat ya.
Dari Prabowo Sandi ini memang sudah menuangkan dalam visi misinya.
Jadi melihat konteks halal itu bukan hanya dalam konteks hak masyarakat muslim gitu.
Menerima jaminan proteksi apa yang dia konsumsi, apa yang dia pakai, fashion yang dia pakai itu aman.
Karena sudah tadi Mas Awi bilang itu sudah ada undang-undang dan itu tinggal dijalankan.
Tapi ada tahapan berikutnya.
Prabowo Sandi dalam visi misinya menuangkan bahwa ini adalah salah satu sumber pertumbuhan baru.
Sehingga cara berpikirnya bukan hanya kalau melindungi itu sudah kewajiban.
Wajib dong, jangan sampai umat muslim konsumsi yang nggak halal.
Kan begitu kan.
Itu tugas negara. Tugas negara dan itu konstitusi sudah memerintahkannya.
Tapi di luar yang ada saat ini apa yang
Itu yang perlu dikembangkan lagi.
Sehingga kita kalau kita lihat kan penduduk muslim sekitar 1,8 miliar kan di dunia ini.
Dan potensi daya belinya luar biasa.
Potensi investasinya luar biasa.
Potensi wisatawannya luar biasa.
Tempat destinasi ekspor yang besar sekali.
Kalau kita lihat contoh nih ya, 120 juta penduduk muslimah perempuan di Indonesia.
Dan industri fashion muslimah itu tumbuh sangat pesat sekali.
Itu menciptakan lapangan kerja yang luar biasa.
Dampak ekonominya ada. Dampak ekonominya luar biasa.
Itulah kenapa ini balik lagi terhadap isu yang diangkat oleh Prabowo Sandi.
Penciptaan lapangan kerja.
Jadi industri halal itu bagaimana mendorong terciptakan lapangan kerja yang lebih baik.
Sehingga kita tidak hanya menciptakan produk halal yang hanya untuk dikonsumsi domestik.
Kita masih nomor 10 nih di dunia.
Sehingga kita harus mendorong lagi bagaimana wisatawan itu masuk gitu ya.
Kemudian ekspor produk produk muslimah kita, fashion kita, makanan kita dan sebagainya.
Itu harus bisa kita genjot.
Nah, ini sumber pertumbuhan baru.
Sehingga pertumbuhan kita yang selama 4,5 tahun ini tidak tercapai.
Salah satunya sumber pertumbuhan baru dalam visi misi Prabowo Sandi adalah salah satunya industri halal.
Kalau kita bicara mengenai tadi.
Mungkin Kiai Maruf tadi menyebutkan harus ada.
Halal port misalnya, pelabuhan halal, industri fashion halal.
Itu salah satu infrastruktur yang bisa dilakukan.
Juga sepakat nggak bahwa itu memang perlu sekali? Insentifnya banyak.
Sarana prasarana, insentif fiskal juga perlu.
Makanya Prabowo Sandi kan memberikan insentif.
2 tahun pertama tidak diberikan pajak nanti untuk UMKM.
Sehingga mereka dapat insentif sehingga mereka bisa bergerak.
Contoh juga industri.
Ini khusus industri halal ya Mas Khalid ya?
Dan industri halal juga termasuk di dalamnya.
Sehingga ini intinya bagaimana industri halal itu jangan dinilai hanya sebagai masalah keyakinan saja.
Tapi ini potensi besar.
Jepang sudah mendedikasikan dirinya sebagai wisata halal.
Apa namanya, tempat apa industri untuk makanan halal.
Nah, ini nih yang perlu.
Gimana tuh? Anda silakan jawab.
Jadi Bali itu kita semua sepakat sebagai daerah destinasi untuk wisata budaya.
Nah, masalahnya di sana.
Juga ada satu lokal minoritas muslim di sana.
Kan begitu ke masyarakat kita.
Yang kedua wisatawan wisatawan yang muslim juga.
Nah, ini butuh mendapat keberpihakan.
Selama ini Anda lihat tidak ada?
Harus lebih dikasih keberpihakan.
Lebih berpihakan sehingga mereka lebih mudah dapat makanan halalnya.
Kalau di negara-negara seperti di Turki dan sebagainya, mereka kalau halal itu ada barcode-nya.
Langsung ini halal dan sebagainya.
Itu lebih memudahkan secara teknologi kan.
Dan menurut saya ini harus ada untuk di Bali ini.
Ya, masyarakat muslim dan wisatawan.
Potensi wisatawan yang dari Timur Tengah ini jangan sampai ini nih.
Bali ini bukan hanya ini loh.
Tapi ada apa namanya brand yang mana oh ternyata Timur Tengah akhirnya tertarik untuk datang ke Bali juga.
Makanya itu kemudian ide pariwisata halal di Bali itu muncul gara-gara potensi lagi-lagi tadi.
Penolakan yang cukup tajam gitu Mas Khalid.
Mungkin belum duduk bersama.
Belum tabayun ya?
Ya, belum tabayun.
Saya mau tanya supaya tabayun ke Hussein.
Kalau kita melihat ini, kalau bicara mengenai ini pemanasan jelang debat calon wakil presiden.
Kalau kita lihat dalam 2-3 minggu terakhir isu mengenai halal ini juga menarik.
Terutama dibawakan oleh dua calon wakil presiden ini.
Anda lihat seberapa penting untuk publik, seberapa penting isu ini kemudian diangkat menjadi sebuah perdebatan yang cocok untuk debat pilpres kali ini.
Ya, sebenarnya gagasan ini gagasan yang menarik dan penting.
Karena kalau kita misalnya mengacu kepada Global Muslim Travel.
Index bahwa ada sekitar 163 juta potensi di tahun 2020 wisatawan muslim di seluruh dunia.
Pendapatannya sampai 200 miliar dolar.
Artinya ini potensi ekonomi yang besar.
Tapi yang ingin saya tekankan bahwa sebaiknya perspektifnya terhadap wisata dan industri halal ini tidak politik maupun agama.
Tapi kita geser perspektifnya menuju perspektif ekonomi dan kebudayaan.
Dari dua calon wakil presiden ini kemudian mencoba memakai isu ini untuk menjadi salah satu perdebatan atau isu publik gitu.
Di masa kampanye Anda lihat seperti apa? Itu nggak.
Saya rasa sebagai dalam sebuah kontestasi itu menarik dan sah sah saja.
Tapi saya ingin bahwa ini ditempatkan sebagai sebuah gagasan.
Tidak hanya menjadi isu di dalam kontestasi politik.
Sehingga nantinya ke depan betul-betul diimplementasikan secara serius.
Menjadi satu industri dan wisata halal.
Yang kokoh gitu di
Masyarakat. Dan yang kedua,
Harus juga dihindari isu-isu.

Kepada indeks yang ada, memang inti dari.
Dan wisata halal itu adalah melihat kebutuhan masyarakatnya ada atau tidak. Dan faktanya bahwa
Indonesia adalah selama ini menjadi hanya objek dari wisata dan industri halal, belum menjadi produsen.
Kalau Anda lihat apa yang dikatakan Kiai Maruf dengan Mas Sandi ini ada perbedaan yang signifikan mencolok nggak?
Dan bagaimana Anda menilai misalnya dari tadi kita ulas gitu misalnya pendapat-pendapatnya itu.
Kan apa kurang lebih kita memberikan gambaran apa yang kemudian mungkin akan mereka lakukan ketika mereka.
Menjabat nanti. Anda lihatnya gimana? Saya sih relatif optimis karena yang berbicara justru
Dua cawapres yang memang memiliki integritas untuk berbicara itu. Ma'ruf Amin misalnya dari.
Adalah sosok yang dikenal sebagai seorang kiai, memiliki konsentrasi terhadap ekonomi emas.
Selama ini dan Sandiaga Uno di sisi 02 adalah seorang yang memang sejak di posisi wakil.
Gubernur Jakarta memang memiliki fokus terhadap industri dan wisata halal.
Namun yang lagi-lagi yang harus ditekankan bahwa perspektifnya harus ini melihat sebagai.
Sebuah industri dan goalsnya adalah kesejahteraan masyarakat. Bagaimana kemudian masyarakat.
Mendapatkan efek ekonomi yang besar, bukan hanya masyarakat muslim. Kalau dalam kaitannya dengan
Masyarakat muslim tentunya terkait dengan hak tadi, perlindungan Tapi sah-sah saja kan kalau isu ini kemudian.
Diangkat menjadi salah satu topik perdebatan politik atau Sah-sah saja asalkan ini diposisikan sebagai sebuah gagasan tadi. Jangan sampai perspektifnya hanya politik.
Karena kalau politik nanti ketika jadi ini hanya diimplementasikan sebagai simbol saja, setelah itu lewat.
Serius atau tidaknya kita lihat di debat nanti bagaimana kemudian ini dilempar sebagai sebuah gagasan.
Solid, kalau kita bicara mengenai apa namanya negara kita, kalau tadi Anda melihat bahwa industri halal bagaimana.
Negara penting sekali untuk menjamin kehalalan termasuk potensi ekonomi yang akan timbul jika negara.
Ada di situ untuk memberikan apa namanya rasa halal di situ ya. Rasa halal tuh ya, perspektif saya aja.
Menyebutnya kayak gitu. Tapi Anda lihat apa yang sudah dilakukan dan apa yang masih jauh dari kurang.
Dari yang dilakukan negara kepada masyarakat untuk bicara mengenai halal. Tapi.
Bagaimana menilai negara selama ini hadir untuk memberikan rasa halal tadi untuk masyarakat?
Dan punya apa namanya nilai untuk dikapitalisasi secara ekonomi. Apa yang jauh atau yang sudah dilakukan dan
Masih jauh belum melakukan. Perspektif Anda seperti apa? Jadi negara dalam artian.

Artinya ada payung hukum.
Yang mengatur secara spesifik terkait produk-produk halal itu.
Itu saya pikir tinggal bagaimana implementasi di lapangannya.
Yang kedua memang kita harus melihatnya tadi itu.
Bukan hanya sisi proteksi.
Jadi kalau selama ini kita melihat bagaimana halal itu sebagai proteksi kepada konsumen.
Kepada masyarakat muslim.
Kita melihatnya sebagai opportunity untuk meningkatkan promosi produk lokal ini.
Sehingga menjadi potensi ekonomi.
Ini negara sudah memanfaatkan potensi untuk itu belum?
Proteksi dan promosi untuk Kalau proteksi kan sudah ada.
Proteksi sudah ada jaminan undang-undang jaminan produk halal.
Dan Anda lihat sudah cukup?
Sudah cukup baik.
Udah cukup baik dengan adanya undang-undang itu.
Sehingga tinggal bagaimana proses sertifikasi halal itu bisa dilaksanakan dengan transparan.
Jadi masalah tata kelola aja.
Yang biasanya disoroti kan begitu kan.
Ini governance-nya gimana nih masalah sertifikasi ini.
Benar nggak sih prosesnya dan sebagainya.
Atau kok lama sih?
Nah, mungkin itu.
Sehingga ini masalah.
Kecepatan, masalah governance.
Itu sisi, ini kan sisi manajemen kan.
Bukan isu yang lebih apa yang basic sudah selesai.
undang undang itu sudah selesai
Artinya sisi proteksi.
Menurut saya lebih ke arah manajemen dan tata kelola.
Yang kedua, masalah promosi ini.
Nah, justru ini yang sedang disoroti.
Menurut saya ini yang harus kita genjot.
Sehingga kita bisa menjadi pusat industri halal dunia.
Kalau bisa seperti itu kan impian kita bersama.
Anda lihat pemerintah sekarang sudah menuju ke sana belum?
Roadmapnya.
Kita kan masih peringkat 10 kan.
Jadi kita harus mendorong lagi.
Sehingga kita bisa menjadi bukan hanya konsumen halal.
Tapi juga bisa menjadi produsen produk-produk halal.
Artinya sudah on the track sekarang.

lambat butuh lebih cepat lagi
ya masalah ya
ini peringatan sepuluh kan
Butuh lebih cepat lagi. Oh, iya, Mas Ami, ini.
Bahan untuk Mas Awi sebenarnya. Iya. Mas Awi. Harus lebih cepat. Butuh waktu.
Fundament dasar-dasar sudah kita letakkan.
Terus bagaimana kita menjalankan sesuai.
Rel rel yang ditentukan.
Misalkan bagaimana pemerintah berkolaborasi dengan MUI untuk.
Menerbitkan sertifikat halal terhadap sebuah makanan.
Terus kemudian tadi saya memang sepakat dengan Hussein bahwa.
Titik ini jangan terlalu dikait-kaitkan dengan agama.
Tetapi harus diingat bahwa ini sebenarnya dari agama.
Soal halal haram itu agama.
Mau digeser ke arah mana pun.
Tetaplah tujuannya itu apa sih?
Adanya halal haram kan gitu.
Terus kemudian ya jangan lupa pengembangan baik itu pariwisata halal maupun produk halal.
Jangan lupa bahwa Indonesia itu bukan negara agama.
Negara Kesatuan Republik Indonesia yang di dalamnya ada keanekaragaman.
Kalau di satu tempat itu tidak bisa dipaksanya, jangan dipaksa.
Ngapain juga dipaksakan ke situ?
Toh bisa menggeser, misalkan tujuan wisata halal itu.
Ada di Lombok misalkan.
Misalkan apa yang dilakukan oleh.
Pemda Banyuwangi misalkan.
Pantai yang memang khusus perempuan.
Cobalah Mas Budi datanglah ke Banyuwangi itu.
Pasti diusir ya.
Ada pantai itu yang memang khusus perempuan.
Teknis teknis seperti itu kan sudah sebenarnya sudah dilakukan.
Tetapi sekali lagi.
Di Indonesia ini tidak hanya.
Homogen tapi heterogen dan multikultural.
Misalkan digembar-gemborkan bahwa di Bali, mohon maaf, saya sebagai orang Muslim gitu kan.
Juga harus menghargai.
Tujuan wisata budaya.
Jadi jangan terlalu dipaksakan.
Kalau ada yang bilang.
Supaya kita ada jaminan.
Ketika berwisata ke Bali, saya berkali-kali ke Bali aman-aman saja makan, nggak bingung.
Karena memang orang sudah paham karena memang.
Muslim itu pasti akan datang ke tempat-tempat yang dijamin produk kehalalannya.
Kalau tadi dicontohkan misalkan.
Ada di statement Bang Sandi, semoga aja saya tidak salah.
Ingin menjadikan Bali sebagai salah satu.
Yang dituju makamnya kalau nggak salah itu di Jembarana.
Jembaran itu lebih dekat dengan Banyuwangi daripada ke Denpasar.
Dari situ sudah kelihatan gitu kan bahwa jangan hanya ini live service saja, hanya ngomong gitu.
Apalagi misalkan ketika masih menjabat Wagub DKI, kita begini-begini ternyata tidak kesampaian. Nah, yang
Yang penting itu adalah orang melihat konsistensi dari perjuangan yang selama ini dilakukan.
Anda lihat konsisten apa enggak lawan politik Yai Maruf?
Ya bisa dilihatlah, publik bisa menilai gitu.
Gitu kan. Terkait dengan ini.
Terkait dengan halal ya misalnya, Mas Walid sebelum nanti Hussein.
Jadi begini, justru ya, Bang Sandi itu menghargai multikultural dengan aja mengangkat isu industri halal di Bali.
Karena di sana ada masyarakat muslim saudara-saudara kita, Mas Awi.
Kemudian wisatawan wisatawan asing dari negara negara muslim.
Jadi ini harus ada pemahaman bahwasanya justru dengan memberikan wacana.
Atau bukan wacana, usulan.
Agar Bali itu juga menghargai lebih multikultural, bukan monokultur.
Sehingga masyarakat muslim yang di sana, wisatawan muslim yang akan datang.
Dan itu potensi besar.
Siapa yang diuntungkan kalau umpamanya wisatawan muslim dari Timur Tengah yang datang akan lebih banyak?
Siapa yang diuntungkan?
Apakah masyarakat muslim?
Masyarakat Bali dan semuanya.
Jadi ini harus kita melihatnya itu.
Bukan hanya sisi proteksi dalam sisi minoritas muslim kita di sana.

Husein sebentar. Sana. Mas.
Itu menguntungkan semuanya, Mas.
Ini orang yang nggak paham terhadap substansi gitu.
Itu hanya live service.
Bicara tentang halal.
Tetapi spirit kehalalan itu dari mana?
Mau menjadikan jaminan produk halal gitu kan.
Tapi yang mengerjakan memang ini bukan SARA gitu kan.
Tetapi soal halal haram ini berangkat dari spirit agama.
Ini masyarakat Bali yang itu. Lah,
Masyarakat Bali yang mana yang mendapatkan itu?
Kan nggak mungkin juga kalau.
Food, Muslim food dimasak oleh bukan orang non muslim.
Ya nggak bisa lah.
Maka kami jangan memaksakan.
Sudahlah Bali jadikan tempat seperti itu.
Dengan kekulturan Bali.
Toh di situ juga banyak pelaku-pelaku usaha muslim yang juga menyediakan.
Jadi lip service gitu.
Tapi kalau mengenai rekam jejak tadi gimana Mas Walid?
Kan tadi kata Mas Awi sebanyak jadi wakil gubernur DKI banyak berjanji misalnya.
Ya kalau mengukur masalah kinerja.
Nggak fair dong.
Maksudnya kalau umpamanya kita mengukur 4,5 tahun.
Nggak tercapai oke lah.
Kalau ini kan satu tahun masih bisa toleran lah.
Nggak bisa begitu.
Jadi kalau 4,5 tahun, kalau
4,5 tahun, janjinya nggak tercapai tercapai bagaimana?
masalah ini lho
Itu lebih luar biasa. Halal gitu kan.
saya baru mau
Gitu kan.
Kalau kita bicara mengenai isu halal.
Ini kan isu yang sangat apa namanya mikro sekali untuk umat muslim misalnya gitu kan.
Tapi kan kita negara satu Republik Indonesia yang sangat bineka gitu.
Ini bisa menimbulkan satu sensitivitas baru nggak sih?
Misalnya agak-agak sensitif gitu hal.
Jika memang dipakai terus menjadi ajang kampanye gitu misalnya Hussein.
Iya, makanya tadi saya tegaskan bahwa pertama kuncinya melihat ini sebagai sebuah industri.
Kemudian yang kedua, dalam perspektifnya jangan agama, kebudayaan.
Sehingga sentimen-sentimen itu tidak akan tumbuh.
Melihat lokasi wisata itu sebagai sebuah tempat suci misalnya.
Tapi dengan perspektif kebudayaan.
Sehingga siapa saja bisa berkunjung di sana dengan saling menghormati.
Nah, kuncinya sebenarnya adalah dua menurut saya.
Yang pertama aksesibilitas.
Dibukanya aksesibilitas bagi.
Kelompok muslim terhadap kenyamanan, keramahan wisata maupun produk yang ada di sana.
Jadi kuncinya aksesabilitas.
Bukan satu tempat kemudian disulap menjadi satu tempat yang khusus muslim.
Tapi tidak diberikan akses.
Misalnya sebagaimana akses terhadap wanita, disabilitas, dan lain sebagainya.
Muslim kemudian diberikan akses.
Dan yang kedua adalah profesionalitas yang terpenting.
Ini dikelola dalam perspektif ekonomi sehingga menjadi sangat profesional.
Poin pentingnya dalam wisata halal adalah ketersediaan musola.
Masjid, tempat-tempat ibadah.
Nah, tempat-tempat ibadah ini misalnya harus dijamin bahwa dia tidak dikelola dalam perspektif paradigma keagamaan tertentu misalnya.
Dikelola secara profesional sehingga semua orang merasa menjadi tempat yang ramah di sana.
Oke, bagaimana ide Hussein, bagaimana ide kehalalan ini kemudian bisa diterima tidak hanya untuk bagi umat muslim,
Tapi seluruh orang wisatawan, siapa pun agamanya, apa pun sukunya.
Bagaimana isu ini, perdebatan publik ini kemudian bisa menjadi isu publik semua juga.
Bukan hanya apa namanya spesifik umat muslim saja gitu.
Ya, nyatanya justru yang mengembangkan industri halal dan wisata halal ini justru negara-negara yang non-muslim.
Misalnya Thailand, Jepang, Taiwan, kemudian Korea dan lain sebagainya.
Karena mereka ingin membuka akses karena melihat pasar muslim ini sangat besar.
Sehingga diberikan akses agar mereka bisa berwisata dengan.
Dan yang kedua kemudian yang penting juga dua-duanya masih kandidat.
Dan masih hanya bisa menyampaikan gagasan berjanji.
Oleh karena itu, tolak ukur ujiannya adalah bagaimana kemudian gagasan ini ditelurkan menjadi sebuah strategi.
Misalnya disampaikan di debat nantinya.
Bagaimana ini menjadi sebuah strategi.
Strateginya misalnya seperti apa.
Misalnya kalau dalam pandangan saya, untuk mempercepat proses wisata halal dan industri halal ini.
Misalnya labelnya diganti, bukan label halal seharusnya.
Label yang konsumsi untuk non muslim misalnya.
Sehingga yang perlu disertifikasi lebih sedikit jumlahnya dong.
Itu saran Anda gitu ya.
Misalnya salah sebagai sebuah salah satu strategi.
Kenapa kemudian di Jepang yang disertifikasi halal? Karena memang di Jepang rata-rata objek wisatanya dan kulinernya non muslim.
Yang di sertifikat yang segmentasinya yang kecil.
Kalau di sini misalnya strateginya sebaliknya.
Yang disertifikasi yang untuk kebutuhan non muslim.
Karena rata-rata produknya non muslim.
Dan sebenarnya kalau kita bicara juga tentang Bali misalnya.
Saya sepakat bahwa kita harus mempertimbangkan potensi itu.
Saya setuju bahwa Bali harus diberikan akses yang baik untuk seorang kelompok muslim.
Tapi juga berangkatnya harus dari satu wilayah yang memiliki modal yang kuat.
Oleh karena itu misalnya Lombok tahun 2015 telah menjadi salah satu destinasi wisata muslim terbaik di dunia.
Karena memiliki potensi Pulau Seribu Masjid dan lain sebagainya.
Kalau kemudian ini dibuka obrolan ini oleh Sandi misalnya dari Bali.
Saya rasa menurut saya kurang tepat.
Karena memang secara modal potensi Bali itu kurang tepat.
Tapi saya sepakat bahwa akses terhadap muslim di Bali itu diperluas.
Karena memang serapan Muslim dari Timur Tengah misalnya akan besar ke Bali. Akses.
Serapan durasi kita juga nggak terlalu banyak.
Mas Walid 30 detik dari Anda.
Apa yang ingin dilakukan? Apa yang paling penting ingin dilakukan?

Justru kalau masalah modalitas negara-negara lain seperti Jepang, Thailand dan sebagainya itu justru nggak punya modal.
Target Mas Andi nih 30 detik aja.
Untuk bicara mengenai halal, berapa
Mas Sandi mempunyai keinginan, impian untuk bagaimana Indonesia menjadi pusat industri halal dunia.
Itu yang akan menjadi komitmen.
Dan Bali, bukan hanya Bali, semuanya ya, tempat-tempat yang memiliki potensi itu.
Mas Awi 30 detik.
Ya, Kiai Ma'ruf sudah mencanangkan dari dulu.
Mas Sandi sudah mengakui mengekor apa yang disampaikan Kiai Ma'ruf. Ya.
Terus kemudian jangan lupa menjadikan Indonesia sebagai pusat industri halal.
Jangan lupa dengan keragaman budaya.
Kalau satu tempat tidak bisa dipaksa, jangan dipaksa.
Kalau soal akses saya sepakat.
Hari ini pun akses wisatawan muslim ke Bali juga mudah kan.
Nggak ada kesulitan.
Yang paling penting adalah ini isu untuk publik tapi juga membuat nyaman semua orang.
Jadi jangan sampai untuk penting untuk banyak orang tapi tidak membuat nyaman untuk sebagian lainnya.
Ini juga harus dipastikan bahwa hal hal ini diperhitungkan untuk ke depannya.
Terima kasih Mas Awi, terima kasih Hussein, terima kasih Mas Awi atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.